Rumah Sakit Apung milik TNI Angkatan Laut KRI Dr. Suharso 990 tiba di Pangkalan Angkatan Laut.
Mamuju sejak Senin kemarin.
Rumah sakit terapung ini difungsikan untuk membantu penanganan korban gempa Mamuju, Sulawesi Barat.
Terutama yang membutuhkan bedah tulang atau ortopedik ataupun operasi lainnya.
Selain rujukan dari Rumah Sakit Daerah Sulawesi Barat,
Para korban yang membutuhkan perawatan kesehatan datang ke posko lapangan.
Yang dibuka di halaman Pangkalan Angkatan Laut.
Dari posko kesehatan lapangan inilah kemudian dirujuk ke kapal Rumah Sakit KRI Suharso.
Jika membutuhkan perawatan lanjutan.
Selain tim bedah, KRI Dr. Suharso juga menyiapkan kamar perawatan bagi para korban gempa.
Hingga dinyatakan bisa melanjutkan rawat jalan.
2 hari ini posko kesehatan lapangan Pangkalan Angkatan Laut Mamuju.
Telah merawat lebih dari 40 orang korban gempa Mamuju.
Tiga korban di antaranya membutuhkan perawatan bedah patah tulang.
Sebelum menjalani perawatan di atas KRI Dr. Suharso,
Para pasien harus menjalani pemeriksaan bebas.
COVID-19. Kapal rumah sakit ini mempunyai kapasitas 3 kamar operasi yang aktif.
Dengan dokter bedah.
Sementara ini kami siapkan untuk dua dokter bedah.
Satu dokter bedah anestesi.
Beserta lengkap dengan perawat bedah dan perawat anestesinya.
Serta dengan kapasitas perawatan hingga mencapai 20 penderita.
KRI Dr. Suharso ini disiagakan selama dibutuhkan.
Dalam masa tanggap darurat.
Penanganan korban gempa Mamuju, Sulawesi Barat.